Disampaikan oleh Ganjar Pranowo di acara perpisahannya kepada warga Jawa Tengah hari ini. Ya, pertama-tama saya ingin menyampaikan apa yang tadi yang disampaikan oleh rekan saya Damar Sinuko bahwa purna tugas dari Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo pada hari ini 5 September 2023 setelah menjalani dua periode masa kepemimpinannya di Jawa Tengah ini disambut meriah oleh seluruh masyarakat Jawa Tengah yang diperkirakan tadi yang
Dikatakan oleh Wali Kota Semarang yang sempat kami temui, ada sekitar 50.000 target masyarakat Jawa Tengah yang hadir dalam agenda sambutan dari Purna Tugas dari Ganjar Pranowo dari Gubernur Jawa Tengah hari ini.
Dan untuk membicarakan bagaimana dinamika atau apa saja yang akan disampaikan oleh Ganjar Pranowo dalam pidato terakhirnya hari ini di kantor pribadinya hari ini.
Saya sudah bersama dengan politikus senior PDI Perjuangan Arya Bima yang juga menyambut turunnya Ganjar Pranowo.
Dari Gubernur Jawa Tengah begitu.
Mas Aryo Bimo, ini kan hari ini Mas Ganjar nanti akan memberikan pidato juga di depan masyarakat Jawa Tengah.
Apa saja yang kira-kira perlu disampaikan oleh Mas Ganjar dalam pidato terakhirnya hari ini?
Ya, peristiwa hari ini tidak bisa lepas dari kemarin ucapan terima kasih Mas Ganjar pada tanggal 25 Agustus.
Yang menyampaikan ucapan terima kasih kepada seluruh jajaran kader PDI Perjuangan, pengurus DPD PDI Perjuangan, Dewan Pimpinan Cabang PDI Perjuangan.
Pada saat di Gor Jatidiri Semarang.
Hari ini Mas Ganjar selaku Gubernur Jawa Tengah akan menyampaikan ucapan terima kasih kepada seluruh masyarakat Jawa Tengah.
Yang mana ucapan terima kasih pada hari ini merupakan rangkaian-rangkaian yang sejak tanggal 20 kemarin dilakukan pertemuan-pertemuan dengan masyarakat nelayan.
Masyarakat supir truk seluruh DIY Jateng.
Kemudian juga seluruh masyarakat petani dan masyarakat-masyarakat yang datang ke kantor gubernuran untuk Mas Ganjar mengucapkan terima kasih dan masyarakat yang juga mengucapkan terima kasih atas banyak hal yang sudah dilakukan oleh Mas Ganjar.
Hari ini Mas Ganjar selaku Gubernur Jawa Tengah, tepatnya pada tanggal 5 September ini akan mengakhiri masa jabatannya.
Dia intinya akan mengucapkan terima kasih banyak kepada masyarakat Jawa Tengah.
Yang telah memberikan mandat selama 5 tahun ini, di mana tentunya banyak hal capaian-capaian yang sudah dia lakukan untuk masyarakat Jawa Tengah.
Dan juga mohon maaf apabila memang Mas Ganjar masih ada hal yang kurang.
Yang ini akan disampaikan kemudian dari rangkaian acara Mas Ganjar setelah nanti di podium, dia akan menemui masyarakat di sekitar di depan gedung gubernuran ini yang kurang lebih.
Dari pagi kita sudah siapkan sekitar.
50.000 untuk snack dan makanannya.
Setelah itu, kurang lebih setelah maghrib, nanti Mas Ganjar akan kembali ke Puri Gedek.
Dan Mas Ganjar juga akan menyampaikan ucapan terima kasih kepada seluruh, ya baik itu Satpam, kemudian protokol-protokol yang bekerja selama 5 tahun di Puri Gedek.
Dan nanti malam Mas Ganjar akan berpamitan untuk meninggalkan Puri Gedek.
Yang mungkin akan bertempat tinggal di Semarang karena Mas Ganjar tidak punya rumah di Semarang.
Baru besok akan ada setijab di gedung ini dengan PLT Gubernur yang baru.
Ini yang acara hari ini.
Artinya hari ini Mas Ganjar ini menekankan soft landing begitu ya, berpamitan, sowan dengan seluruh elemen yang mendukungnya dalam bekerja selama menjadi Gubernur Jawa Tengah.
Ya, terlihat sekali antusias masyarakat.
Walaupun undangannya hanya PK.
WA group sama beberapa postingan ke masyarakat ternyata luar biasa.
Respon masyarakat untuk mendengarkan ucapan terima kasih Mas Ganjar pada hari ini.
Dan ini sebagai satu langkah awal.
Langkah mulai Mas Ganjar untuk kemudian tidak lagi terikat sebagai gubernur.
Waktunya akan lebih banyak dipakai Mas Ganjar untuk berkunjung ke berbagai provinsi setelah status beliau sebagai gubernur itu selesai.
Ini penting sekali karena dalam hal ketertiban sebagai gubernur dia sangat terbatas.
Hanya Sabtu dan Minggu dia berkunjung ke beberapa daerah sebagai calon Presiden Republik Indonesia yang diusung oleh Partai PDI Perjuangan beserta partai-partai lain.
Dan hari ini memang relawan-relawan Ganjaris tumplek-plek di sini sebagai satu proses langkah awal untuk selanjutnya.
Bagaimana partai politik berserta.
Para relawan ini akan terus-menerus mensosialisasikan Mas Ganjar sebagai calon Presiden Republik Indonesia untuk tahun 2024.
Dan kami berharap ucapan terima kasih ini juga sebagai bentuk kerendahan hati Mas Ganjar pada masyarakat.
Bahwa banyak hal yang sudah Mas Ganjar selesaikan, terutama untuk kalangan masyarakat bawah.
Dan tentunya juga bagaimana ke depan.
Contoh-contoh apa yang sudah dilaksanakan Mas Ganjar.
Baik itu di dalam hal menyangkut jaminan sosial kepada pelajar miskin, kepada petani miskin, kepada para nelayan.
Juga perhatian terhadap SMK-SMK yang selama ini merupakan sekolah yang dianggap kelas 2, cukup dapat banyak perhatian.
Ini yang penting untuk Mas Ganjar ke depan, waktu semakin banyak untuk bisa bersosialisasi sebagai calon presiden.
Dan hari ini.
Ini adalah hari ucapan terima kasih yang kita harapkan sebagai langkah awal yang baik.
Mas Ganjar untuk semua.
Kemudian juga tuanku adalah rakyat terlihat di dalam acara hari ini.
Bagaimana antusiasme rakyat tadi di gedung gubernuran untuk mendengarkan ucapan terima kasih Mas Ganjar kepada Jawa Tengah.
Seperti yang sering dikatakan oleh Mas Ganjar.
Tuanku ya rakyat mengakhiri masa jabatannya sebagai Gubernur Jawa Tengah dengan rakyat juga begitu ya.
Ya, ini betul-betul rakyat.
Rakyat yang menyatu dari berbagai komponen.
Mungkin juga partai politik.
Mungkin juga dari berbagai daerah.
Karena kemarin juga hadir dari asrama Aceh, asrama Papua, asrama-asrama di wilayah Jawa Tengah ini yang datang ke gubernuran.
Dan itu saya kira bentuk satu sikap bagaimana Mas Ganjar.
Sekat-sekat primordial yang tanpa batas.
Juga hadir ke tokoh-tokoh ulama.
Juga tokoh-tokoh dari agama Kristen dan Hindu yang lainnya.
Saya kira bentuk inklusivitas, sikap pluralisme dan toleransi Mas Ganjar yang begitu besar.
Terekspresi dengan sekian banyaknya masyarakat yang hadir pada hari ini.
Yang akan dibawa oleh Mas Ganjar dalam setiap kampanyenya nanti ya.
Ya, saya kira wajah kebinekaan.
Dengan mengusung yang sejuk.
Untuk Indonesia maju ke depan yang lebih baik.
Salah satunya dengan pemilu yang lebih adem begitu ya.
Terima kasih banyak, Mas Bimo Acar.
Penjelasannya, informasinya, kita lihat nanti acaranya bagaimana meriah begitu ya.
Ikut mengikuti acara ini sampai selesainya. Terima.
Terima kasih banyak Mas Bimo.
Berikut informasi yang akan diberikan oleh politikus senior PDI Perjuangan Arya Bima.
Yang menekankan bahwa acara yang digelar pada hari ini di kantor Pemprov Jawa Tengah.
Ini memang dikhususkan dari Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo untuk mengakhiri jabatannya.
Yang dikhususkan untuk masyarakat Jawa Tengah.
Yang telah mendukungnya selama dua periode terakhir ini.
Oke Rio, saya nyaris gagal fokus karena latar di belakang Anda yang bikin kita ingin joget bersama.
Terima kasih, kita tunggu keseruannya sampai dengan malam nanti di hari terakhir Ganjar Pranowo.
Dan juga Taj Yasin Maimun di sana.